Dan saat ini melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan peneliti Institute for Criminal Justice Reform ICJR Genoveva Alicia.
Halo Mbak Jeno, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Baik, Mbak Jenul, ini Anda termasuk yang mengawal Baiq Nuril sejak kasus ini terus berlanjut sampai saat ini.
Apakah Anda kaget dengan putusan MA atau sudah menduga sebelumnya?
Kami sebenarnya kecewa sih, Mbak. Maksudnya kami ada harapan gitu MA di PK ini kemudian membalikkan kasus ini supaya Bu Nuril tidak dipidana.
Tapi ya ternyata kami menerima kabar hari ini bahwa ya putusannya seperti itu, ditolak PK-nya. Jadi ya cukup kaget sih kami.
Oke, Mbak Geno, ini Februari 2019 kalau saya tidak salah ICJR pernah mengirimkan amicus curiae atau pihak yang menawarkan bantuan.
Kepada pengadilan berupa informasi keahlian wawasan terkait kasus yang sedang ditangani.
Kepada MK di kasus Baik Nuril ini. Apa saja poin-poin yang di-highlight waktu itu, Mbak Geno?
Waktu itu poin-poin yang highlight sih satu terkait dengan alat bukti elektronik yang diajukan oleh jaksa di dalam perkara.
Yang kami pikir waktu itu di kasasi Mahkamah Agung harus lebih menjawab pertanyaan itu.
Apakah sebenarnya alat bukti.
Yang digunakan yang tidak original boleh digunakan atau tidak.
Kemudian terkait dengan orang yang melakukan distribusi, transmisi, ataupun membuat dapat diaksesnya konten kesusilaan.
Apakah perbuatan Ibu Nuril untuk merekam kemudian memberikan handphone itu termasuk dalam yang dimaksudkan dalam 272.
Karena menurut kami itu bukan yang termasuk dimaksudkan dalam pasal 27 ayat 1.
Undang-Undang ITE. Seperti itu sih kurang lebih.
Mbak Geno, ini kan teman-teman dari ICJR sendiri mengawal Bu Baiq Nuril ini sudah cukup lama selama kasus ini bergulir.
Temuan-temuan apa saja yang teman-teman berhasil temukan yang terkesan janggal gitu selama proses hukum ini berlangsung?
Selama proses hukum berlangsung sih kami pikir kasus ini sebenarnya tidak layak ya Mbak untuk diadili di peradilan pidana.
Karena ya tadi yang sudah saya bilang, alat bukti yang ditampilkan di persidangan.
Itu sama sekali tidak layak dan kalau kita merujuk ke Undang-Undang ITE itu sebenarnya alat bukti itu tidak bisa digunakan gitu.
Di pengadilan negeri sebenarnya hakim sudah mengatakan bahwa alat bukti itu tidak dapat digunakan.
Tapi anehnya dibanding justru pengadilan tinggi mengatakan itu bisa digunakan seperti itu.
Itu salah satu yang kami temukan.
Kemudian kami pikir itu juga janggal karena bukan Bu Nuril yang kemudian melakukan transmisi, distribusi.
Ataupun membuat dapat diaksesnya konten kesusilaan sebagaimana didakwakan oleh jaksa.
Tapi adalah teman kerjanya.
Kami bingung juga sebenarnya perbuatan apa sih sebenarnya yang dimaksudkan oleh pengadilan tinggi, oleh Mahkamah Agung.
Yang menunjukkan bahwa Bu Nuril ini memenuhi unsur-unsur delik di pasal 27 ayat 1 Undang-Undang ITE.
Itu yang cukup kami perhatikan sih, dua hal itu.
Dan ketiga, kegagalan baik pengadilan tinggi.
Maupun Mahkamah Agung untuk melihat bahwa dalam kasus ini sebenarnya Bu Nuril adalah korban kekerasan seksual.
Yang seharusnya negara bisa provide perlindungan, memberikan perlindungan lebih dibandingkan justru membawa Bu Nuril ke persidangan sebagai seorang pelaku gitu.
Oke, Mbak Geno, yang terakhir ini kan Presiden sudah menyatakan akan merespons kasus Baik Nuril ini.
Apabila ada surat tertulis untuk pengajuan amnesti terkait penolakan dari PK ini.
Kami bersyukur sih, berharap Presiden Jokowi benar-benar memberikan amnesti kepada Bu Nuril.
Karena saat ini memang nggak ada opsi lain kan.
PK sudah selesai, berarti semua upaya hukum sudah kami lakukan.
Kemudian yang satu-satunya yang kemudian bisa membuat Bu Nuril tidak dieksekusi.
Dan paling efektif adalah kalau Presiden Jokowi mau memberikan amnesti kepada Bu Nuril.
Jadi kami sangat berharap Presiden Jokowi mau menyatakan komitmennya untuk kemudian melindungi korban-korban kekerasan seksual.
Salah satunya adalah Bu Nuril.
Dan juga Presiden Jokowi memberikan komitmennya untuk dalam upaya mendorong perempuan-perempuan korban kekerasan seksual.
Untuk berani bicara, untuk berani melawan pelaku kekerasan seksual.
Dan menyatakan apa pengalaman kekerasan seksual yang dialami.
Oke, membuat perempuan jadi tidak takut untuk berbicara begitu ya.
Terima kasih Mbak Genoveva Alicia dari ICGR.